Dinas Komunikasi dan Informatika Kota Surabaya.
Menciptakan aplikasi anti bolos bagi para pelajar.
Dengan aplikasi ini, pelajar yang bolos bisa langsung diketahui.
Seperti apa aplikasi e-siswa ini?
Sebelum memulai mengajar, Winarto, guru matematika di SMP Negeri 1 Surabaya,
Mengakses dulu aplikasi e-siswa untuk mencari tahu.
Di kelas mana saja ia mengajar hari itu.
Aplikasi e-siswa juga ia gunakan untuk absensi kehadiran siswa.
Ia juga melaporkan bagaimana suasana hati satu persatu siswanya.
Senyum, muram, atau bahkan tidak bersemangat.
Ia hanya tinggal memilih emoticon yang ada.
Semua yang ia unggah di aplikasi nantinya bisa langsung diakses orang tua siswa.
Guru bimbingan konseling, sampai kepala sekolah secara real time.
Kalau kita ngabsen terus.
Lihat tiap-tiap hari.
Harus lihat daftar nama itu.
Tapi kalau di sini sudah tercover semua.
Sudah disimpulan di Reka BK ini.
Sehingga BK juga mudah untuk memantau.
Dengan mengamati kondisi siswa secara langsung.
Orang tua dan pihak sekolah bisa melakukan pendekatan preventif.
Diharapkan dengan tindakan cepat itu.
Bisa mengantisipasi masalah kenakalan remaja.
Sampai tindak pidana seperti human trafficking.
Aplikasi ini dikembangkan Dinas Komunikasi dan Informatika Diskominfo Kota Surabaya.
Saat ini baru diuji cobakan di 9 sekolah melalui underweb.
Dalam waktu dekat.
Diskominfo akan beralih ke mobile application di platform Android.
Melalui siswa, orang tua bisa mengamati langsung proses belajar mengajar yang diikuti anaknya.
Guru yang mengajar bisa mengunduh foto dan video.
Orang tua pun bisa langsung tahu anaknya bersekolah atau keluyuran di jam sekolah.
Langkah kita sebagai Kota Surabaya yang sudah mendeklarasikan sebagai Smart City.
Di antaranya mendukung di smart people dan ini adalah smart lingkungan juga.
Butuh waktu untuk beralih dari kebiasaan kertas ke gadget.
Apalagi tidak sedikit guru di Surabaya yang tidak terbiasa menggunakan internet dan smartphone.
Begitu juga dengan orang tua siswa.
Rencananya, sosialisasi ke orang tua dilakukan pada Februari.